Hmm, yummy. Steak menjadi salah satu olahan daging sapi yang cukup populer di masyarakat.
Rasa gurih daging dibalut saus lada hitam menjadi favorit banyak kalangan.
Tapi kalau Anda akan belanja daging sapi, pahami dulu ya perbedaan antara daging sapi dan daging kerbau.
Karena ada oknum pedagang nakal yang mencampur daging sapi dan daging kerbau.
Tapi, apakah Anda sudah tahu perbedaan antara daging sapi dan daging kerbau?
Waduh, kurang tahu.
Mas. Kayaknya sama deh Mas, warnanya juga merah.
Kalau daging kerbau itu dagingnya tuh agak kenyal, lebih padat.
Lalu apa sih sebenarnya perbedaan antara daging sapi dan daging kerbau?
Koordinator Sanitary dan Standarisasi Direktorat Kesehatan Masyarakat Veteriner Ditjen Peternakan dan Kesehatan Hewan Kementerian Pertanian menjelaskan.
Daging kerbau berserat kasar dan berwarna lebih gelap.
Sementara daging sapi punya serat yang lebih halus dengan warna merah seperti buah ceri.
Sementara itu, Ketua Asosiasi Pedagang Daging Skala UKM dan Rumah Tangga Diana Dewi menambahkan,
Tekstur daging kerbau agak keras dibandingkan daging sapi yang cenderung empuk.
Kalau daging kerbau itu biasanya restoran-restoran tertentu belum mau pakai, tapi lebih kepada industri.
Jadi seperti buat sosis gitu ya, kemudian buat bakso itu lebih kepada daging kerbau karena apa? Harganya lebih murah.
Jadi sebelum berbelanja daging, perhatikan lebih teliti lagi ya.
Tim Liputan CNN Indonesia.